Ya Allah, tuyul.
Lo gak tau gue lagi seneng.
Kalau udah kelihatan seneng banget gak?
Lu pasti dapat sinetron stripping dari Pak Putra.
Kalau itu mah udah pasti.
Kan gue artis kesayangannya Pak Putra.
Si produser ubanan itu.
Tapi hari ini hati gue bahagia banget.
Lu mau diperkosa?
Pakai ditekap segala tuh bibir lo.
Saya sialan.
Bukannya lu nolongin gua.
Malah lu ketawa ke orang gila.
Minggir, aku mau.
Emang nggak bisa ya kita ngomong berdua secara baik-baik?
Aduh Ryan, dari tadi kamu ngomong itu-itu aja. Kita udah gak cocok. Kita putus.
Iya, aku tahu. Tapi aku masih sayang sama kamu, sayang.
Iya, tapi kalau cuma cinta percuma, emang mau cinta aja?
Psikiater sendiri.
Pokoknya aku tidak mau balik sama kamu. Aku cari artis top.
Kan kamu tidak cocok sama aku, ya.
Gue. Apa-apaan sih nih?
Hey you, tidak punya mata?
Kamu tuh yang gak punya mata. Lihat tuh handphone saya rusak.
You salah. Aku harus ganti.
Kamu yang salah.
Kamu yang salah.
Orang dia yang salah juga nyalahin orang.
Udahlah, nggak usah diladenin. Emang dia model belagu kok. Hah?
Lo kenal?
Ya kenal lah. Dia itu kan model nggak bener, banyak masalah.
Ya, berita kayak gitu kan udah cepet beredar di kalangan fotografer. Yuk, kita kerja aja.
Katanya minta Mimin suruh bikin semur jengkol kesukaannya Olga.
Tapi malah susah nih hubungin. Angkat dong teleponnya.
Aduh Bang Opi, kalau tahu kayak begini gue males jadi artis.
Capek banget jadi artis. Hidup gue gak tenang.
Ke mana-mana diuber-uber sama fans.
Gue mau ke mall, minta tanda tangan, minta foto. Gue capek banget, Bang Opi.
Ya ampun, Gak. Lu tuh harusnya bersyukur, Gak.
Lu minta sama Tuhan supaya lu jadi artis terkenal.
Sekarang lu terkenal, lu ngeluh. Itu tandanya nggak bersyukur gak?
Bukan gak bersyukur, Bang Opi.
Kadang-kadang Olga ngerasa capek aja sama hidup Olga jadi artis.
Ya itu resiko lu gak jadi artis.
Ah, Bang Opi, gimana sekarang kita tuker?
Bang Opi jadi artis, Olga jadi asisten.
Olga, jadi artis harus cakep, cakep.
Sedangkan gue cakep.
Kalau dideretin sama kambing.
Puspa deh kepala Eke gara-gara ngurusin elu.
Daripada Puspa, mending Eke ambil itu naskah sinetron lu dengan judul Putra yang Tukar Bakpao.
Lu sana ambil naskah deh.
Sumpek banget gue ngeliat mukanya dia, nggak bisa diganti itu.
Mondar mandir aja lo.
Dar, kenapa sih kali ini susah banget dapat angle?
Udahlah, nggak usah lo pikirin tuh cewek sial.
Gue gak mikirin dia kok.
Gue tuh udah nganggep tadi tuh gue udah kayak nabrak gerobak sampah.
Gue kan udah bilang.
Jangan pacaran sama artis.
Gue boleh break dulu gak sih?
Ya udah cepetan ya.
Gue mau buru-buru pulang.
Si Mimin udah nyiapin gue semur jengkol.
Ya Allah, artis semur jengkol diurusin.
Emang kenapa sih?
Nggak boleh begitu walaupun kita udah jadi artis.
Kalau memang kita suka sama makanan itu, kenapa enggak?
Ah, basi tau gak sih kamu gak?
Kamu tau gak, dari pagi aku teleponin susah banget.
Kamu kan tahu.
Namanya juga.
Artis.
Dari beduk subuh aja aku udah kerja, udah syuting.
Sampai sekarang nih aku belum pulang-pulang.
Ya kayak gitu tau gak, akibat semuanya diambil.
Kamu tau gak sih, Gak?
Jangankan mau ketemu.
Itu bodinya bener-bener kayak gitar Spanyol.
Hah? Kita ke Spanyol.
Enggak. Itu Bang Haji sekarang.
Dia punya gini gitar baru.
Kok jadi ngomongin Bang Haji sih?
Ah, udah deh ngomong sama kamu tuh bikin bete tau gak sih guys sekarang?
Olga jahat tau gak sekarang?
Apaan sih lu gak boleh ngeliat perempuan lu?
Kayak perempuan mau aja malu.
Pokoknya, aku harus jadi bintang utama.
Ya benar. Ntar lagi juga dia datang.
Udah saling kenal belum?
Kamu lebih ganteng dari di TV.
Aku biasa-biasa aja kok.
Udah kayak sambel dagu gue pakai dicolek-colek.
Ya Allah, tuyul.
Lo gak tau gue lagi seneng.
Kalau udah kelihatan seneng banget gak? Gue yakin lu pasti dapat sinetron stripping dari Pak Putra.
Kalau itu mah udah pasti.
Kan gue artis kesayangannya Pak Putra, si produser ubanan itu.
Tapi hari ini hati gue bahagia banget, senang banget.
Pasti kamu dapat honor 10 kali lipat.
Dengar ya botak.
Untuk sekarang duit sama gue gak masalah.
Yang penting hati gue, perasaan gue.
Ada apa, Jen?
Kak, ini cewek bule yang lu bilang itu?
Kita mau syuting bareng.
Ceritanya aku sama Olga.
Saran. And we're gonna have
Dinner and then I'm gonna get him to know better.
Lo aja artis nggak ngerti gak?
Nggak ngerti ya?
Aku mau makan malam sama kamu.
Ya Allah, cuma ngomong makan malam aja repot banget.
Dia ngajakin gue makan malam.
Kalau boleh tahu emang kita mau makan malam di mana ya?
Di tempat kamu aja.
Oh, oke, kalau kayak begitu berarti Olga nanti ke daerah kebun kacang.
Olga beli nasi uduk, kita makan di emperan.
Maaf, maksud Olga kita makan di lantai.
Oh, oke. Aku nanti telepon kamu ya.
Baunya sih kagak apa-apa.
Tapi itu kentutnya.
Kenapa? Dia kentut.
Aduh, baunya nggak apa-apa.
Cuma kalau kentut ini kan pedih banget kalau kena mata.
Ini Kak, mulai pedih nih mata gua.
Udah dibilang Mimin mau berhenti di sono. Kenapa di sini? Ketemu suluk lagi.
Mendadak, nggak ngerti, nggak ngerti, mendadak, nggak ngerti. Eh, lu ngeledak lu, gua ngibang lu ya.
Bukan ngedek, ama mau ngedek. Ama. Ama. Waduh, bisa begitu. Masak. Nih, nih, nih, nih. Ayo tunggu.
Tunggu. Anak tama, tamain. Tamain, tama, baik. Dan kalian jangan lem mendadak, ya. Nyutruk, nyedot.